Waalaikumsalam, selamat siang, Pak.
Jadi hari ini Rena nggak bisa masuk sekolah.
Barusan Rena bilang kan katanya udah selesai ujian.
Terus hari ini katanya ada perayaan selesai ujian.
Jadi ini hanya obat turun panas saja.
Baik, kalau begitu saya pamit dulu ya, Bu.
Oke, tolong anterin ya.
Sekalian nanti Uya Boim suruh tebus.
Kamu kenapa, sayang?
Kalau kamu gak ada kabar baik buat saya.
Saya baru aja menemukan titik terang tentang keberadaan Lucky.
Baru saja saya mendapat kabar.
Rekening atas nama Lucky melakukan penarikan uang di ATM.
Di pinggiran jalan kota, Pak.
Tepatnya di Jalan Hamed.
Dan saya baru saja akan mengejarnya.
Kita jalan sekarang.
Pak.
Bapak mau ke mana ya?
Mau ke rumah sakit.
Papa bicara sebentar sama Om Randy ya.
Rena sama Ancus nunggu di mobil dulu.
tolong panasin mobil sebentar
Baik, Pak. Saya mau ke rumah sakit.
Buat ketemu sama Andin.
Kemarin Rena sempat demam soalnya.
Cuman kata dokter,
Rena nggak sakit apa-apa, nggak ada infeksi apa pun.
Dokter bilang katanya kena psikis.
Mungkin kangen sama Andin.
Makanya saya mau bawa ke sana.
Ada informasi apa?
Iya Pak, saya berhasil menemukan titik.
Di mana Luki berada, Pak.
Saya bisa melacak dari.
Dan setelah saya lihat deteksi.
Dan titiknya itu berada di.
Daerah Bekasi Utara.
Di pinggiran Bekasi Utara, Pak.
Tepatnya di Jalan Hamed.
Yang ke sana.
saya pergi dulu
Di sini tempatnya, Ken.
Mencari dari sini aja, Pak.
Info yang kamu dapetin ini bisa dipercaya nggak?
Informasinya bisa dipercaya.
Itu Lucky, Pak.
Gue jaga jarak mobil.
Pak.
Seharusnya udah gak jauh lagi dari sini.
Pak, aku udah selesai ujian loh.
bukan itu pak
Bukannya kemarin baru ujian ya?
Jadi kemarin itu justru.
Udah terakhir ujian, Pak Bos, udah selesai ujiannya.
Wah, maaf ya Papa nggak tahu loh.
Kalau kamu udah selesai ujian.
Harusnya papa kan tahu.
Aku masuk, soalnya ada.
Selesai ujian sama libur.
Ke sekolah kamu ya.
Papa coba telepon dulu missnya.
Kamu ada nomor missnya kan?
Waalaikumsalam, selamat siang, Pak.
Rena nggak bisa masuk sekolah.
Katanya udah selesai ujian.
Terus hari ini katanya ada perayaan selesai ujian.
Rena nggak masuk sekolah hari ini.
Bawa untuk ketemu mamahnya.
Di rumah sakit.
Kemarin ini Rena sempat demam soalnya.
Terus kata dokter.
Gak ada indikasi.
Dokternya bilang mungkin ini karena kangen sama mamahnya.
Bawa Rena ke rumah sakit hari ini.
Jadi saya minta tolong.
Supaya bisa diberikan izin.
Rena gak usah masuk sekolah.
Iya Pak, tentu saja saya sangat mengerti.
Apalagi belakangan itu.
Iya, itu mungkin karena Rena kangen sekali.
Semoga dengan bertemu dengan mamahnya.
Reina bisa pulih dan ceria lagi ya, Pak.
Terima kasih banyak ya, Miss ya.
Papa barusan udah izinin Rena.
Miss marah gak, Pa?
Enggak dong, kok marah?
Kan tadi papa udah jelasin semuanya ke missnya.
Makasih ya, Pak.
Loh, kok mukanya cemberut lagi?
Kenapa kok gitu?
Kok murung mukanya kenapa?
Ya nggak boleh begitu dong mukanya.
Pernah bilang sama Ncus.
Kalau Rena sedih.
Takutnya nanti papa ikutan sedih.
Nih kalau begini nanti papa ikutan sedih loh.
Jangan Pak Bos ya?
Tuh, tuh dengerin cus tuh.
Udah jangan sedih sedih lagi ya.
Percaya kalau mama.
Harus tetap percaya kalau mama.
Ke rumah lagi.
Ya, nggak boleh sedih ya.
Papa mau ngasih tahu. Apa?
Kamu tahu nggak?
Kalau kucing itu.
Iya. Rena kan punya kucing tuh.
Nah, Rena kan.
Sering bareng sama Cookies terus.
Nah, kalau suatu hari nanti.
Tiba-tiba ada kucing baru.
Terus Rena mainnya sama kucing baru.
Rena sayang sama kucing baru terus cookies ditinggal.
Pasti Cookies nanti cemburu.
Coba tanya Mancus, coba coba.
Nah, kalau Rena sayang sama merpati doang.
Nanti kok Keisha cemburu.
Nanti Snowy juga gitu.
Jadi Rena harus sayang semuanya ya.
Cerita yang saya bangun juga cerita ngarang kan.